Nah, berbicara tentang pendidikan, karena hari inilah Hari Pendidikan Nasional.
Tentu kita berharap ya agar kita bisa menularkan inspirasi pendidikan bagi masyarakat di Indonesia.
Harapannya juga perbincangan kita pagi ini bisa memberikan inspirasi untuk Anda pemirsa.
Itu sebabnya kita undang nih ada artis sekaligus ibu rumah tangga dan juga praktisi hukum yang kita datangkan langsung ke studio.
Betul, ada Mbak Alia Rohali ya di studio. Good morning, Mbak Alia.
Apa kabarnya sih? Pagi. Waduh. Ya ampun, udah lama sepertinya kita tidak melihat Mbak Alia mondar-mandir masuk. Iya.

pengen foto malah sekarang
Jadi gimana kegiatannya Mbak Alia saat ini?
Kegiatan saya saat ini mungkin banyak di luar keartisan saya ya.
Memang udah dari tahun 2007 tuh waktu anak saya kedua lahir itu saya sudah mulai mengurangi kegiatan di dunia seni memang.
Nah, jadi sekarang saya lebih banyak di kegiatan saya sebagai praktisi hukum itu dan juga ya sebagai ibu rumah tangga.
Tapi kan untuk jadi praktisi hukum yang sekarang ini kan harus pendidikannya lumayan tinggi ya.
S1 gitu kan, harus sampai S2 gitu.
Betul, jadi memang waktu tahun 2002 itu saya pernah ngambil magister di bidang komunikasi ya.
Tapi waktu itu saya putuskan untuk tidak melanjutkan karena saya merasa sepertinya itu bukan expertise saya lah.
Gitu. Karena kan saya dulu S1-nya di hukum.
Nah, kemudian saya akhirnya tahun berikutnya itu saya ngambil magister hukum.
Universitas Indonesia, terus kemudian sudah mendapatkan gelar MH.
Nah, kemudian tahun 2008 ya, saya ngambil lagi magister di bidang kenotariatan.
Makanya sekarang saya bekerja sebagai praktisi hukum yang latar belakangnya kenotariatan.
Jadi magisternya ada dua nih ceritanya ya.
Magisternya ada dua.
Belum dokter sih seperti dirimu.
Menjelang dokter ya.
Tuh gimana lagi coba S3.
Tapi kan motivasi orang banyak banget gitu, macam-macam.
Prabu motivasinya juga menjadi dokter.
Itu beda.
Pasti Mbak Alia juga beda.
Nah, kalau motivasi Mbak Alia sendiri pada saat itu kan masih di bidang keartisan juga dong.
Masih udah punya anak lagi.
Jadi memang itu perjuangan sekali sih.
Karena waktu itu saya masih aktif di dunia seni ya.
Sebagai saya main sinetron, saya jadi presenter.
Itu saya juggling banget gitu untuk kuliah.
Dan saya juga punya anak.
Jadi itu bener-bener perjuangan banget.
Tapi sebenarnya semua itu.
Kembali lagi motivasinya mungkin awalnya itu adalah nilai-nilai dalam keluarga mungkin ya.
Jadi kalau saya boleh cerita sedikit.
Dulu ayah saya itu putra Betawi asli dari Kampung Melayu kecil.
Yang mungkin pada masanya itu orientasi terhadap pendidikan formal itu belum tinggi begitu ya.
Atau mungkin belum sampai ke situ.
Nah, cuma ayah saya itu dari mulai SMP, SMA sampai dia kuliah tuh selalu di sekolah favorit.
Sampai akhirnya dia bisa.
Dulu sebelum dulu dia udah jadi tukang insinyur duluan tuh dulu tuh.
Mungkin terinspirasi ya.
Iya, dan kemudian kehidupannya berubah begitu.
Jadi oleh karena itu ayah saya selalu meng-encourage anak-anaknya untuk menempuh pendidikan setinggi mungkin begitu.
Jadi faktor keluarga lumayan memberikan kontribusi.
Faktor keluarga juga, kakak-kakak saya, adik saya juga udah ada yang dokter juga gitu di usia yang sangat muda.
Dan juga salah satu alasan kenapa saya pengen sekolah setinggi mungkin.
Supaya bisa memberikan contoh yang.
Living example lah gitu ya.
Tanpa saya harus banyak berkoar-koar ke putri-putri saya.
Mereka udah bisa melihat sendiri.
Oh, ibunya udah meraih pendidikan setinggi mungkin.
Pengennya juga mereka bisa terinspirasi begitu.
Nah, sekarang setelah mengambil pendidikan yang cukup tinggi.
Lalu aktif sebagai praktisi hukum begitu ya.
Mbak Alia kan sedikit mengurangi keartisannya.
Apakah memang harus seperti itu?
Apa namanya, artisnya ditinggalin sedikit agar bisa aktif di sini.
atau kenapa enggak dua duanya
Pada akhirnya ya kita.
Waktu cuma punya 24 jam ya satu hari ya.
Jadi harus memilih juga begitu.
Dan saya pikir ya saya dari muda sekali kan.
Berkarir di dunia seni gitu.
Dari umur 15 tahun.
Udah semuanya saya raih lah waktu itu.
Saya pikir begitu.
Tapi terus setelah saya melahirkan anak yang kedua.
Kemudian anak yang ketiga.
Nah, itu kan juga akhirnya kembali kepada kewajiban kita sebagai seorang ibu.
Seorang istri yang mana juga.
Ternyata waktu itu banyak sekali harus diberikan kepada mereka gitu.
Jadi ya harus memilihlah pada akhirnya.
Tapi ya kembali lagi sebagai artis.
Atau di bidang seni itu kan juga passion.
Jadi sekali-sekali suami saya masih berikan izin gitu.
Untuk ya jadi MC, untuk jadi presenter.
Pernah juga main film juga gitu.
Jadi ya. Kemarin juga baru main film juga ya, apa?
di balik sembilan puluh delapan
di balik sembilan puluh delapan
Jadi masih ada, ya bolehlah.
Untuk melampiaskan rasa rindu begitu.
Tapi pada intinya sudah ada modal pendidikan dong ya.
Jadi karir pun akhirnya tetap berjalan karena bekal modal S2 itu ya, Mbak Alia.
Tapi sih yang paling penting bagi saya pada akhirnya.
Bukan pada gelarnya sih.
Tapi pada proses belajar mengajarnya itu.
Bagaimana bisa membentuk kita menjadi pribadi yang kompetitif, disiplin begitu ya.
Dan itu juga yang selalu saya tekankan pada anak anak saya.
Bahwa.
saya nggak pernah menekan mereka
Saya nggak pernah menekan mereka untuk mendapatkan hasil yang sampai akhirnya mereka stres atau gimana.
Yang penting you've done your best gitu.
Yang penting udah melakukan yang terbaik.
Itu yang mama pengen begitu.
Jadi maksimalkan prosesnya begitu.
Kalau pendidikan sendiri ya di dunia keartisan itu sekarang melihatnya bagaimana sih, Mbak Alia?
Maksudnya apakah artis-artis sekarang ini melihat pendidikan sebagai satu hal yang penting?
Atau itu nanti aja deh karena sekarang kerja dulu nih, cari uang dulu gitu atau gimana?
Ya, saya pikir sih pada akhirnya diserahkan kepada pribadi masing-masing.
Saya ngeliat sih kayaknya sekarang artis-artis muda itu juga banyak yang pendidikannya sangat tinggi sambil mereka melakoni keartisan mereka.
Dan dari apa yang sudah saya lakukan sebelumnya itu sangat mungkin sekali begitu ya.
Bahwa kalian masih bisa punya karir yang bagus, tapi juga menempuh pendidikan gitu yang tinggi lah gitu.
Bisa kok sebenarnya gitu.
Jadi saya selalu juga meng-encourage untuk lakukan dua-duanya gitu.
Bisa lah gitu ya.
Bisa lah, karena udah pernah menjalani.
Tapi bener-bener juggling emang itu bener-bener harus punya ekstra energi gitu.
Atur waktu, atur energi itu juga ya.
Tapi ya harus bisa sih, konsekuensinya begitu kalau mau melakukan dua-duanya.
Kenapa harus sampai menjalani pendidikan tinggi, Mbak Alia?
Maksudnya sebetulnya kan untuk kerja, berkarya gitu ya.
Mbak Alia yang sudah di dunia artis dan tentunya juga sudah apa ya.
Dikenal juga.
Dikenal gitu ya.
Udah punya marketnya juga begitu.
Kenapa harus sampai memutuskan masuk ke pendidikan tinggi?
Which is itu sangat susah ya.
Waktu dan macam-macam papers dan lain sebagainya lah.
Kenapa memutuskan untuk masuk ke situ?
Karena kalau saya tuh seneng banget.
Kalau saya pribadi ya.
Saya itu senang belajar.
Dalam arti berada di ruangan kelas.
Terus mendengarkan.
Dosen memberikan ilmu pengetahuan yang baru.
Saya tuh catatan saya tuh rapih banget gitu ya.
Boleh nyontek kan?
Karena saya suka mencatat gitu.
Terus proses ujian, belajar, mendapatkan nilai yang baik.
Itu selalu buat saya itu selalu hal yang exciting gitu.
Jadi prosesnya itu justru memang yang saya cari begitu.
Kenapa misalkan ngapain sih lo ngampe pendidikan master sampai dua kali gitu.
Tapi sebenarnya proses itu.
Karena itu kemudian akhirnya membentuk cara berpikir saya yang lebih sistematis.
Lebih terstruktur begitu ya.
Kemudian juga dalam dunia kerja juga kan ekspektasi pemberi kerja tuh masih melihat kepada pendidikan gitu.
Jadi ya kita juga harus bisa melihat demand-nya gitu.
Dan saya pikir juga sampai kapan sih waktu itu saya bisa berkarir di dunia seni begitu.
Apalagi sekarang kayaknya perputarannya juga semakin cepat banget deh gitu ya di dunia keartisan itu.
Kalau zaman saya sih mungkin dulu nggak terlalu.
kalau zaman saya sih mungkin dulu nggak terlalu serius
kalau zaman saya sih mungkin dulu nggak terlalu serius
Yang sibuk berkarir di dunia keartisan harus sudah mulai memikirkan untuk tidak melupakan pendidikan.
Betul, apalagi pendidikan juga tidak terpaut hukum.
Terpaut hukum lagi, tidak terpaut umur. Itu juga tidak terbatas ya.
Saya sambil hamil, sambil apa tuh dulu.
Tuh, Daniar bukan alasan. Lanjut dokter.
Ini juga udah pasar juga nih.
Nanti lah ya. Dokter Saya kayaknya belum tahu deh.
Terima kasih Mbak Alia sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Mudah-mudahan ini menginspirasi Anda juga ya untuk ibu-ibu nih yang sekarang juga bisa langsung daftar aja.
Kan ada universitas terbuka.
Banyak aksesnya ya, bukan lagi alasan untuk tidak lanjut ke pendidikan yang lebih tinggi.
Dan selamat Hari Pendidikan Nasional.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Oke, kita akan jeda pemirsa dan kami akan kembali dengan informasi yang lain.